Dari dunia olahraga dalam negeri, harga resmi tiket pertandingan FIFA Matchday antara Argentina melawan Timnas Garuda akan diumumkan pada Senin 29 Mei 2022.
Ketua Umum PSSI Erick Thohir menyatakan saat ini PSSI masih dalam proses negosiasi dengan pihak Argentina.
Ditemui usai acara pelantikan pengurus pusat PSSI periode 2022.
Erick Thohir mengatakan nantinya hasil penjualan tiket timnas Garuda melawan Argentina akan dibagi dua dengan tim Argentina.
Rencananya pada 29 Mei 2023, selain akan mengumumkan harga resmi tiket pertandingan Timnas Garuda melawan Argentina.
PSSI akan mengumumkan hak siar media untuk seluruh pertandingan timnas sampai akhir tahun 2018.
Erick Thohir meminta masyarakat untuk tidak mempercayai informasi harga tiket Indonesia melawan Argentina.
Yang beredar di media sosial.
Karena menurutnya kabar itu adalah hoax.
Erick menjelaskan PSSI tidak akan melakukan penjualan tiket pertandingan timnas versus Argentina.
Penjualan tiket akan diserahkan kepada pihak ketiga yang memiliki kompetensi.
Pertandingan Indonesia melawan Argentina akan digelar 19 Juni 2023 di Stadion Utama Gelora Bung Karno, Jakarta.
Untuk tiketing dan juga proses bidding untuk hak siar.
Jadi insya Allah nanti hari Senin kita juga ada pengumuman untuk hak siar media untuk seluruh pertandingan tim nasional sampai akhir tahun ini.
Jadi itu Senin nanti ada pengumuman mudah-mudahan atau mungkin Selasa lah.